Saya katakan kalau misalkan Pak Jokowi masuk Golkar, tidak ada masalah.
Nggak ada masalah. Buat Golkar.
Buat partainya Pak Jokowi masalah dong. Loh, itu, nah itu kan.
Itulah sebabnya persoalan tetangga kita, teman-teman kita, saudara kita itu adalah urusan rumah tangga sendiri.
Kalau di sana sudah selesai misalkan, lalu Jokowi masuk Golkar, saya kira sangat luar biasa.
Dan selama ini alasannya cukup banyak.
Apa untungnya Pak Jokowi masuk Golkar bagi Golkar?
Satu, suasana kebatinan Golkar dengan Jokowi, saya kira semua juga udah tahu.
Bagaimana suasana kebatinan, kemudian Jokowi beberapa kali ke Golkar.
Kemudian komunikasi kita sangat cair.
Calon juga dimotori oleh Golkar.
Oh, Gibran itu pengusung utamanya justru Golkar.
SK itu diserahkan oleh Ketua Umum Airlangga di markas besar Golkar di Slipi.
Dan kabarnya Golkar juga yang dapat benefit paling banyak dari
Nah, karena itu ini yang kedua.
Jadi belum masuk saja Jokowi, kontribusi Jokowi untuk menaikkan suara.
Dan dibuktikan secara saintifik dari 85 insya Allah jadi.
Jadi itu kontribusinya Pak Jokowi?
Dijelaskan secara saintifik oleh para peneliti begitu.
Iya. Dan secara faktual juga Mas Yogi kita lihat di lapangan.
Dan kemudian yang ketiga dan yang paling pokok.
Bahwa Golkar itu adalah sebuah partai yang menjadikan ide dan gagasan sebagai instrumen.
Pikiran. Itulah partai programatik.
Penjabaran atau implementasi daripada hakikat Golkar karya kekaryaan.
Bukan, bukan Mas Yogi. Ini karya karya.
Jadi legasinya Pak Jokowi itu ada pada karya.
Bahkan pendiri Partai Golkarnya belum tentu ngerti kayak begini.
Nah ini kan artinya kalau misalkan Pak Jokowi masuk.
Mungkin ada satu dua orang menganggap musibah karena tokoh-tokoh merasa terhambat.
Ya kita tidak berpikir individual.
Dan bagaimana masa depan Golkar?